Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kasian banget My Prince disuruh bersih-bersih kayak gitu.
Pasti dia kecapean deh.
Pengen banget rasanya gue bantuin.
Seorang Mel mau bantuin pangeran bersihin kaca kampus.
Lo masih mempertanyakan kebucinan gue sama pangeran?
Apa aja juga gue rela lakuin demi dia.
Deketin aja agak susah.
Kamu bisa langsung jalani sanksi sosial kamu.
Dimulai dengan membersihkan semua kaca di kampus ini.
Sudah banyak relasi dan kolega Papa yang tahu soal peristiwa ini.
Bahkan sudah ada yang memutuskan kerjasamanya sama perusahaan Papa.
Jadi sebaiknya kamu jalani saja hukuman itu.
Dan jangan buat masalah yang bisa mengancam perusahaan Papa.
Gara-gara si usus goreng.
Gue jadi kena sanksi sosial kayak gini.
Sekarang gue bersihin kacanya.
Tapi setelah ini,
Usus goreng bakal gue bersihin dari kampus ini.
Iya, ini bajunya udah.
Seneng banget loh ini.
Terus aku tuh mau pesen lagi.
Kasian banget My Prince disuruh bersih-bersih kayak gitu.
Pasti dia kecapean deh.
Pengen banget rasanya gue bantuin.
Seorang Mel mau bantuin pangeran bersihin kaca kampus.
Lo masih mempertanyakan kebucinan gue sama pangeran?
Apa aja juga gue rela lakuin demi dia.
Deketin aja agak susah.
Dia.
Juga kan masih kesel sama lo tentang video yang kemarin.
Ini semua gara-gara orang yang gak bertanggung jawab, tau gak?
Kalau misalnya bantuin pangeran bisa bikin dia maafin gue.
Apalagi gue gak tega banget ngeliat dia kesusahan.
Lu tenang aja, Mel.
Gak perlu merasa bersalah kayak gitu.
Pangeran emang pasti marah sama lo.
Tapi gue yakin cuma sebentar kok.
Persoalan video yang kemarin udah diselesain sama bokapnya.
Jadi semua bakal baik-baik aja.
Kenapa si Gio tiba-tiba perhatian sama gue ya?
Buat luluhin hati pangeran.
Kalian berdua di sini aja ya.
Mau ke mana sih, Mel?
Lo kan temen deketnya pangeran nih.
Gimana sih caranya bikin dia luluh?
Kasih tau dong caranya, please.
Sebenarnya ada satu cara, Mel.
Emang cuma itu caranya menurut gue.
Masa lo suruh gue ngelakuin itu sih?
Dari clueless jadi useless, tau gak sih minta tolong sama lo?
Surat itu udah nyampe belum ya ke dia?
Lo berdua cari tahu.
Si usus goreng udah terima suratnya atau belum?
Permisi, Bu. Silakan duduk. Ada apa ya, Bu?
Ini ada surat untuk kamu. Ini surat apa, Bu? Sebaiknya kamu
Baca dengan tenang.

Aku
Makasih ya, Bu. Permisi. Ternyata pangeran emang gak biasa.
Biarin hidup gue tenang di kampus.
Ini sampai dia bikin gue dapet surat DO. Apa gue harus nyerah?
Tapi gimana sama perasaan ibu kalau
Gue dikeluarin dari kampus.
Gue gak bisa bayangin gimana sedihnya ibu kalau ibu.

Ini nggak ada selesainya sih.
Gue gak boleh nyerah.
Gue harus temuin pangeran.
Seorang gue harus bersihin kaca kampus kayak gini.
gak gak gak
Eh, jangan ke mana-mana.
Lepasin tangan gue gak?
Lepasin gak?